Presiden Joko Widodo Selasa pagi meninjau fasilitas Bandara Internasional Kertajati di Jawa Barat.
Jokowi mengaku senang aktivitas di bandara tersebut sudah sangat baik.
Presiden mengungkapkan Bandara Internasional Kertajati di Jawa Barat akan beroperasi penuh pada Oktober 2022.
Hal itu ditandai dengan beralihnya penerbangan pesawat jet dari Bandara Husein Sastranegara ke Kertajati.
Presiden juga mengaku senang dengan pemanfaatan Bandara Kertajati.
Salah satunya keberhasilan bandara ini untuk embarkasi haji.
Saya senang karena aktivitas di Bandara Kertajati sudah sangat baik.
Sekarang telah digunakan untuk embarkasi haji, bandara embarkasi haji untuk kurang lebih 8.000 jemaah.
Dari 7 kabupaten kota.
Di Provinsi Jawa Barat.